Tempat kejadian perkara. Dari hasil penyelidikan awal, api diduga berasal dari hubungan arus pendek listrik di rumah korban. Tim Labfor Polda Sulsel mengambil sejumlah barang bukti dari dalam rumah toko yang terbakar.
Untuk dilakukan penelitian lebih lanjut.
Guna memastikan penyebab pasti kebakaran.
Tiga jenazah, yakni ibu dan dua orang anaknya,
Telah dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Makassar.
Berdasarkan permintaan keluarga korban.
Ketiga jenazah itu tidak diotopsi dan akan langsung dibawa untuk dimakamkan.
Kebakaran dua unit rumah toko yang berada di Jalan Bulukunyi, Makassar.
Terjadi Selasa dini hari tadi.
Jadi ada 5 orang.
Bapaknya itu berhasil lompat dari lantai 2.
Dia bersama-sama dengan anaknya.
Jadi kondisinya bapaknya ada keseleo di kaki atau lompat.
Tapi tetap mendapat perawatan dari rumah sakit.
Sementara masih pengolahan TKP, masih penyelidikan.
Jadi kita belum tahu apa pastinya.
Namun dugaan sementara adalah dari arus pendek, korsleting listrik.
Beralih ke informasi lain, kekalahan di ajang Asian Games Agustus lalu.
Tidak mengurangi antusiasme pecinta sepak bola.
Untuk menyaksikan penampilan tim nasional pada laga uji coba internasional.
Melawan Mauritius sore nanti.
Antrean panjang terjadi di loket penjualan tiket Stadion.
Wibawa Mukti Cikarang, Jawa Barat, Selasa pagi.
Ratusan supporter tim nasional mengantre sejak pukul 6 pagi.
Untuk menghindari calo, setiap penonton hanya boleh membeli maksimal.
5 lembar tiket.
Tiket pertandingan uji coba yang termasuk kalender resmi FIFA ini.
Dipatok mulai dari
Sampai Rp150.000.
PSSI menjual 14.000 lembar tiket secara luring.
Dan 7.000 tiket dijual daring.
Stefano Lillipali dan kolega akan bertanding pada pukul 4.30 sore nanti.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Rarjo.
Kami lanjutkan usai jeda.
Tetaplah bersama kami.